Berbicara mengenai budaya khas Arab di Jakarta,
Ada satu kawasan yang tentunya akan selalu muncul dalam pikiran kita.
Yakni kawasan Condet.
Dan saat ini kami akan berusaha untuk menelusuri kawasan tersebut.
Yuk, kita sama-sama telusuri.
Kawasan Condet di Kecamatan Kramat Jati, Jakarta Timur punya sejarah panjang.
Kawasan ini telah lama dikenal sebagai pemukiman warga keturunan Arab.
Yang hidup berasimilasi dengan penduduk lokal.
Suasana ala Timur Tengah langsung terasa begitu kita sampai di sana.
Sepanjang jalan, berjejer toko-toko yang menjual busana muslim.
Parfum, pernak-pernik khas Timur Tengah, dan restoran-restoran Arab.
Salah satu masjid tertua yang ada di Condet.
Dibangun pada tahun 1926 oleh seorang ulama asal Timur Tengah.
Karena reputasi Condet sebagai kampung Arab yang termasyhur,
Menjadi magnet tersendiri bagi masyarakat.
Beberapa pedagang rela jauh-jauh ke Condet untuk menjajakan dagangan.
Salah satunya Yusef yang datang dari Cianjur.
Iya, sengaja khusus. Kebiasaan tiap tahun sih ke sini.
Para pembeli pun banyak yang datang ke Condet.
Berburu busana muslim untuk dipakai saat Lebaran.
Berhubung kami datang menjelang waktu berbuka puasa,
Kami memutuskan berbuka di tempat yang menyajikan makanan khas Timur Tengah.
Pilihan kami pun jatuh pada salah satu kedai.
Yang menyajikan nasi kebuli khas Timur Tengah.
Namun dengan perpaduan bumbu-bumbu cita rasa Indonesia.
Menurut pemilik kedai, Bagus Pamasta Aji,
Ia memulai usaha nasi kebuli dari keresahannya terhadap sulitnya mendapatkan nasi kebuli.
Yang sesuai lidah orang Indonesia pada umumnya.
Nah, akhirnya kita mempadupadankan pada saat itu 50-nya ini adalah rempah kuliner Indonesia.
Nah, makanya kenapa kebul jodoh ini ada sambal, kita pakai cengkeh juga. Nah,
Jadi mulanya dari keresahan untuk menjawab tantangan itu.
Rasanya sih enak, nasinya sama kayak khas kayak Arab.
Sambelnya juga dia kayak pedes. Awalnya doang sih dia nggak terlalu pedes, tapi kesiniannya pedes.
Kami pun juga turut mencicipi nasi kebuli hasil asimilasi budaya ini.
Sekaligus berbuka puasa.
Dan setelah berkeliling-keliling di kawasan yang dijuluki Kampung Arab ini,
Kurang lengkap rasanya kalau saya belum menikmati nasi kebuli.
Maka saya datang di salah satu kedai nasi kebuli di Condet Raya ini.
Dan di kedai ini yang menjadi andalan adalah nasi kebuli ayam guling.
Mari kita coba nasi kebuli ayam gulingnya seperti apa ya.
Perpaduan antara gurihnya ayam dan rempah nasi kebuli benar-benar rasa sempurna ya.
Tidak heran ini menjadi menu andalan di kedai nasi kebuli ini.
Dan selain nasi kebuli ayam guling, salah satu menu andalan di kedai ini adalah nasi kebuli dengan kambing guling.
Wah, kita bisa lihat kambing gulingnya begitu mudah terurai ya.
Sepertinya akan terasa sangat lembut.
Dan benar saja.
Kambing guling ini terasa begitu lembut setelah masuk ke dalam mulut.
nah kita coba lihat
Hasil perpaduan dua budaya seperti nasi kebuli ini yang kemudian semakin memperkaya cita rasa di kawasan Condet.
Perpaduan ini diharapkan dapat menjadi fondasi kehidupan yang harmonis masyarakatnya.
Diego Basro, Indra Setiawan, Jakarta.